Satu bulan sudah Rusia menginvasi Ukraina, dampak yang ditimbulkan begitu besar.
Krisis kemanusiaan, belum lagi perekonomian secara global mulai bergejolak.
Sejumlah negara sudah menjatuhkan sanksi berat kepada Rusia, namun kini mereka justru khawatir.
Rusia akan balas dendam dengan melancarkan serangan cyber.
Apakah hal ini akan terjadi atau mungkin sudah terjadi?
Lalu apakah perang cyber ini akan berdampak pada Indonesia?
Kita akan membahasnya lebih dalam bersama Ibnu Dwi Cahyo.
Selamat siang, Mas Ibnu.
Selamat siang, Mas Taufik. Ya.
Sebelum membahas lebih jauh terkait potensi serangan cyber ini,
Rusia menjadi negara yang paling ditakuti untuk urusan perang cyber.
Serangan cyber dari Rusia ke beberapa negara ini pernah terekam jejaknya lebih dari 20 tahun lalu.
Sebenarnya seberapa kuat sih pasukan cyber Rusia ini?
Jadi sebenarnya kalau kita bicara tentang kekuatan cyber,
Rusia bukan satu-satunya ya.
Ada Amerika Serikat juga yang memang kekuatan cybernya.
Cyber warfare-nya itu sangat sangat diantisipasi atau kalau kita bilang ditakuti oleh negara lain.
Kalau kita tarik ya di tahun 2017.
Waktu itu ada peristiwa bocornya malware NotPetya dan WannaCry.
Indonesia juga kena dan sebagian besar kena di Eropa Timur.
Itu merupakan cyber weapon yang dia.
Kalau menurut klaim dari CIA dan NSA itu merupakan cyber weapon yang dicuri dari mereka.
Dan lalu disebarkan oleh para peretas.
Jadi kontestasi ke depan ini antar negara ini memang cyber war.
Ini menjadi salah satu hal yang akan dikedepankan oleh para aktor-aktor negara yang bermain.
Seperti itu. Jadi ada.
Ada Rusia, ada Amerika.
Tetapi memang kalau kita bicara tentang Rusia terkait kegiatannya tentang cyber war yang sudah dilakukan Rusia.
Sebenarnya tidak hanya waktu perang dengan Ukraina di tahun ini dan tahun 2014.
Saja. Jadi pertama kali yang cukup menghebohkan dunia itu tahun 2007 saat Estonia ya.
Salah satu negara pecahan Uni Soviet itu.
Dia mengalami serangan secara masif.
Dan perlu kita ketahui.
Estonia ini adalah negara paling terdigitalisasi.
Di dunia.
Negara paling modern.
Semuanya serba digital.
Ngambil ATM, listrik, gas, segala macam itu sudah terkoneksi satu sama lain.
Dan dia di tahun 2007 ada sedikit konflik dengan Rusia.
Tetapi dari pihak Rusia sendiri mengklaim bahwa mereka tidak melakukan serangan.
Tetapi ya satu pekan itu di Estonia itu terjadi gelap gulita.
Penghangat udara tidak bisa hidup.
Sebagian besar sistem di negaranya yang terkoneksi.
Satu sama lain itu terdigitalisasi itu.
Mengalami serangan cyber secara masif.
Dan kalau kita lihat trennya sekarang.
Serangan cyber maupun cyber war itu kita bilangnya adalah hybrid warfare.
Artinya ini campur ya antara kekuatan militer tradisional dengan kekuatan cyber.
Kalau kita lihat berbagai aksinya Rusia di Georgia, di Ukraina,
Mereka selalu melakukan serangan cyber kepada
Infrastruktur infrastruktur strategis, misalnya web kementerian, web presiden.
Lalu mereka mengumumkan bahwa fasilitas-fasilitas penting itu sudah berhasil di take down.
Sehingga lebih baik rakyat Ukraina, rakyat Georgia itu lebih baik tidak usah ikut berperang seperti itu.
Bersama militer negaranya.
Jadi memang di konsep hybrid warfare itu.
Memang serangan cyber itu mendorong agar masyarakat maupun kekuatan militer di negara yang diserang itu menjadi down sih. Nah,
Tadi Anda sempat mengatakan bahwa kita juga.
Amerika juga termasuk salah satu yang memiliki pasukan cyber yang kuat.
Tapi pada Selasa lalu Presiden Amerika Serikat Joe Biden bahkan merilis pernyataan resmi yang mengungkap bahwa
Intelijen mereka menangkap sinyal bahwa Rusia sedang menjajaki opsi untuk melakukan serangan cyber.
Bahkan Biden sampai ketar-ketir begitu.
Dan memerintahkan para pengusaha bahkan lembaga pemerintahannya untuk memasang pengaman pada setiap perangkat komputernya.
Apa sebenarnya yang ditakuti oleh Biden?
Yang ditakutkan terutama begini, sebelum kita bahas itu kita ingin bicara tentang Pilpres 2016.
Yang saat ini dimenangkan oleh Donald Trump mengalahkan Hillary Clinton.
Dari berbagai pihak, CIA, FBI di Amerika itu menyatakan bahwa ada campur tangan ya, disinyalir ada campur tangan.
Ada serangan cyber dari pihak Rusia yang ikut mempengaruhi hasil pemilihan presiden di Amerika di tahun 2016.
Dan itu baru dari sisi pilpres.
Dan kalau kita lihat kemarin, ya, tetapi ini belum dikonfirmasi, ada beberapa kali kesulitan atau kejadian susah transfer ya di sistemnya SWIFT.
Yang memang dipakai oleh negara-negara yang memang sistem perekonomiannya masih mengikuti Amerika memakai dolar.

Ada beberapa bank di tanah air yang ya ada satu hari dua hari itu aplikasinya tidak bisa dipakai.
Cuman ini kan masih debatable, apakah itu juga akibat dari serangan cyber terhadap sistemnya SWIFT.
Yang memang oleh para relawan cyber di Rusia mereka sudah mendeklar akan menyerang siapa pun negara yang mendukung Ukraina.
Tetapi kita lihat memang ketakutan itu ada.
jadi sebenarnya kewaspadaan ada
jadi sebenarnya kewaspadaan ada
Atau ketakutan itu tidak hanya di pihak Amerika saja, tapi juga ada di pihak Rusia dan sekutunya.
Jadi ada ketakutan di kedua belah pihak.
Seperti tadi kami sampaikan, di pihak Amerika pun mereka juga punya cyber weapon ya, yang memang sangat ditakuti oleh negara-negara lain.
Tetapi gini, kalau kita mau menilai apakah perang cyber yang terjadi sekarang ini berat sebelah atau tidak,
Sebenarnya sekarang relatif.
Jauh lebih imbang.
Apalagi Tiongkok, China, itu sebenarnya dia adalah negara yang paling leading soal teknologi 5G.
Nah, teknologi 5G ini adalah jalan utama untuk menuju era digitalisasi.
Itu kenapa di zaman Trump terjadi perang dagang antara Amerika dengan China, dengan Tiongkok.
Karena Tiongkok nih lewat Huawei-nya dia sudah leading dengan teknologi 5G.
Artinya infrastruktur jalan internet itu dikuasai oleh Tiongkok.
Nah, dalam hal ini untuk era perang big data, cyber war, China itu sudah leading.
Dia akan mengambil keuntungan tersendiri dari konflik antara Rusia dengan Amerika dan sekutunya ini.
Ya. Tetapi yang perlu kita garis bawahi adalah untuk cyber war ini PBB belum mengeluarkan, ya, Dewan Keamanan PBB itu belum mengeluarkan satu aturan pun tentang cyber war.
Jadi kalau ada cyber war antar negara ini nggak jelas batasannya.
Jadi batasan yang ada itu sampai sekarang itu namanya talin manual.
Tallinn ibu kota Estonia, jadi pasca serangan 2007.
Tallinn Estonia beserta NATO itu membuat aturan-aturan bagaimana untuk melakukan perang cyber tahun 2010.
Seperti tidak boleh menyerang infrastruktur seperti air, listrik yang itu untuk memenuhi kebutuhan masyarakat banyak.
Jadi ini nggak jelas nih. Kalau kita perang militer konvensional itu kan jelas aturannya.
Ini untuk perang cyber ini belum ada aturan yang jelas dari PBB. Ya itu justru.
Itu justru yang menjadi patut digarisbawahi karena pelaku cyber atau pelaku cyber war ini juga memang sulit untuk dibuktikan.
Karena tidak.
Mudah untuk dilacak.
Tapi kalau saja Putin benar-benar melakukan perang cyber terhadap negara Amerika ataupun negara-negara sekutu yang mendukung Ukraina hingga menimbulkan kekacauan.
Apa yang perlu diwaspadai? Apakah kita juga di Indonesia yang jauh dari konflik itu juga perlu waspada?
Kita sangat sangat perlu untuk mewaspadai.
Apalagi sistem keuangan kita ini kan masih bergantung dengan Barat yang memakai SWIFT.
Artinya kawan-kawan di perbankan ya, termasuk BI dan OJK dan Kementerian Keuangan dan semua pihak terkait itu mulai harus waspada.
Bagaimana meningkatkan keamanan cyber, bagaimana SDM yang mengurusi IT ini juga harus capable.
Karena di Indonesia sendiri kan digitalisasi transaksi keuangan itu kan sedang sangat luar biasa saat ini.
Sehingga ini akan berbenturan langsung dengan adanya ancaman global perang cyber ini.
Jadi sebenarnya, dan kalau kita kembali lagi tadi, kalau di perang cyber ini aktor penyerang ini juga nggak bisa ditentukan gitu.
Kalau tiba-tiba sistem keuangan Indonesia itu ada serangan masif, apakah itu pasti dari serangan dari Rusia dan kawan-kawan?
Juga belum tentu. Apakah itu dari, kita nggak bisa menentukan ini serangan dari mana.
Karena tidak ada pihak-pihak yang dia mengaku ini serangannya dari kami.
Karena itu sebenarnya dalam cyber war atau hybrid warfare itu selain perang secara teknikal.
Juga ada perang secara intelijen. Artinya setiap pihak itu dia tidak hanya secara teknis cybernya.
Tetapi dia juga harus bisa mengcollecting informasi.
Oh, jadi ada pergerakan dari pihak A, pihak B yang sedang menyerang.
Jadi ini tetap ada. Jadi kalau di istilah intelijen itu ada human ya, human intelligence dan open source intelligence.
Jadi human dan OSINT-nya itu juga harus berjalan berbarengan seperti itu, Mas Taufik. Ya.
Tadi Anda sempat mengatakan bahwa tidak hanya Amerika atau negara-negara lain.
Atau bahkan Ukraina yang perlu waspada, Rusia juga perlu waspada.
Dari hasil data Checkpoint Research yang merilis.
Ada serangan yang diamati sekitar konflik Rusia Ukraina saat ini.
Dalam 3 hari pertama pertempuran.
Itu artinya Ukraina melakukan balasan ataukah ini memang serangan datang dari berbagai negara?
Atau hanya dari Ukraina saja analisa Anda?
Oke, jadi kalau kita mendapatkan data dari Ukraina memang relatif lebih mudah karena lebih terbuka.
Artinya kalau ada serangan cyber ke fasilitas infrastruktur krusial dari Ukraina.
Kita bisa mengetahui.
Tetapi yang memang kita sulit itu untuk mendapatkan sejauh mana.
Sebanyak apa serangan yang efektif terhadap Rusia.
Seperti itu. Karena memang informasinya kita relatif tidak bisa mendapatkan dengan.
Kalau kita bandingkan dengan waktu ada kejadian NotPetya dan WannaCry pada pertengahan 2017.
Artinya timingnya itu pasca Pilpres November 2016 di Amerika. Baik.
Itu serangannya ada di Eropa Timur, salah satunya Rusia.
Waktu itu Ukraina habis-habisan.
Itu kan malware dari Amerika sebenarnya. Ya.
Kalau kawan-kawan yang aktif itu melihat itu malware memang didesainnya di Amerika.
Tapi kita tidak tahu sejauh mana kerusakan yang dialami infrastruktur di Rusia.
Serangan WannaCry dan NotPetya.
Tetapi diinformasikan cukup cukup masif seperti itu. Ya. Nah, Yang
Jadi memang kita tidak bisa menilai karena sejauh mana.
Serangan itu menghajar infrastruktur di Rusia karena kita tidak bisa langsung tahu seperti itu.
Tapi memang serangan itu datangnya memang tidak hanya dari pihak Ukraina.
Jadi pemerintah Ukraina sendiri lewat Menteri Pertahanan, lewat presidennya kan meminta.
Kepada seluruh pihak yang mendukung demokrasi, yang bersimpati dengan Ukraina untuk turut menyerang Rusia.
Tetapi yang bisa kita sampaikan adalah sebaiknya di Indonesia, baik pemerintah
Maupun kawan-kawan aktivis cyber itu kita bisa menahan diri agar tidak ikut nyemplung dalam konflik ini.
Karena kalau kita ikutan nyemplung nanti bisa menarik, ya, bisa menarik apa front perang itu juga sampai ke Indonesia.
Nah, ini yang harus kita.

Ada batas wilayah, artinya borderless. Jadi oke, perang fisiknya ada di Ukraina Rusia, tetapi cyber war-nya ini global seluruh dunia seperti itu. Iya, baik.
Terima kasih, Mas Ibnu.
Itu artinya kita tetap harus, pemerintah Indonesia harus tetap waspada dengan dampak limpahan dari perang cyber Ukraina Rusia ini.
Dan kita semua berharap perang tentunya segera berakhir.
Terima kasih telah berbincang dengan World Now, Mas Ibnu. Salam sehat selalu.
Selamat siang, sehat selalu Mas Taufik dan kawan-kawan.